Pabrik perakitan barang elektronik di Cikupa, Tangerang, Banten terbakar.
Api diduga berasal dari percikan pengelasan yang menyambar tumpukan plastik yang ada di area pabrik.
Asap tebal dan kobaran api membubung tinggi dari sebuah bangunan pabrik perakitan barang elektronik di Cikupa, Tangerang, Banten.
Banyaknya bahan yang mudah terbakar membuat api dengan cepat membesar hingga membuat sebagian atap dan bangunan lantai dua pabrik ambruk.
Sejumlah karyawan yang sedang bekerja pun terpaksa dievakuasi keluar pabrik lantaran khawatir api merambat ke seluruh bangunan pabrik.
Empat unit pemadam kebakaran dari Kabupaten Tangerang diterjunkan.

Api diduga berasal dari percikan las milik pekerja perbaikan bangunan pabrik yang mengenai tumpukan plastik di lantai 1.